Selesaikan. Loh, kok tidak mengabari?
Handphone juga Mas matikan.
Padahal aku minta tolong Mas untuk mencari Nadi.
Nadi menghilang, Mas.
Sampai sekarang belum muncul.
Loh, kamu mau ke mana lagi?
Mau mencari Nadi.
sampai sekarang belum muncul
Gara-gara aku tidak mau bertanggung jawab.
Akhirnya kau bunuh diri.
Kamu mau memaafkan aku?
Membiarkan aku hidup.
Untuk memperbaiki diri ini.
Dan aku berjanji.
Akan merawat makammu.
Dan selalu mengirim doa.
di video selanjutnya
Datang juga. Ayo, Mas.
Ikut bersama saya.
Aku tidak mau ikut.
Kenapa, Mas? Aku tidak mau mati.
udah kita ambil
Buka pintu, Bar.
Jangan lari lagi.
Sudah waktunya untuk kita menjalani bersama.
Aku belum mau mati.
Aku belum mau mati.
aku belum mau mati
Yep.
aku belum mau mati
Telah menggauli Nina dengan iming-iming ingin menikahinya, Bu.